Petugas pelayanan pajak Pratama Bangka, Bangka Belitung menjemput paksa Direktur Utama PT Kobatin.
Nama ini familiar kalau kita berada di sana ya. Informasi beberapa kali juga terkait perusahaan ini.
Komarudin M. Top yang berasal dari Malaysia akibat kasus pengemplangan pajak di bidang penambangan pasir timah sebesar 38 miliar rupiah.
Dengan pengawalan ketat belasan petugas pajak, Komarudin M. Top langsung dimasukkan ke dalam mobil.
Dan langsung dibawa ke Lapas Tua Tunu, Kota Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Rencananya pelaku akan ditahan di Lapas Tua Tunu, Kota Pangkal Pinang, Bangka Belitung selama 6 bulan.
Atau hingga pelaku bisa membayar tunggakan sebesar 38 miliar rupiah.
Komarudin M. Top menjadi buronan petugas pajak Pratama Bangka sejak 2013.
Lalu. Salah satu warga negara asing dan satu-satunya baru di Indonesia.
Kita melakukan penyanderaan terhadap penunggak pajak.
Bukan pidana. Jadi kita sandera.
Yang akan kita titipkan di lapas.
Sebelum dia membayar pajak yang terutang, itu dia tetap masih kita tahan.